Yang saya hormati Bapak Kiai Haji Ma'ruf Amin, Ketua Umum Majelis Ulama Indonesia. Yang saya hormati Bapak Ali Taher, Ketua Komisi 8 DPR RI. Saya didampingi oleh Dirjen Bimas Islam, Profesor Dr. Mahasin.
Dan Sekjen Kementerian Agama Profesor Dr. Nursyam dan sejumlah staf.
Dalam kesempatan yang berbahagia ini ingin menyampaikan hasil sidang isbat awal Syawal 1437 Hijriah.
Sebagaimana yang saudara-saudara ketahui bersama bahwa sebelum maghrib tadi.
Sebelum sidang isbat dimulai.
Kita secara seksama, secara bersama-sama telah mendengarkan paparan dari Saudara Cecep Nurwendaya.
Anggota Tim Hisab Rukyat Kementerian Agama dari Planetarium Jakarta.
Yang telah menjelaskan, memaparkan posisi hilal menjelang maghrib tadi.
Berada pada posisi berapa hilal dilihat dari seluruh wilayah Nusantara ini.
Dan kita mengetahui bahwa berdasarkan hitungan hisab,
Maka posisi hilal pada tanggal 29 Ramadan ini berada di bawah ufuk.
Persisnya adalah berkisar antara minus 2 derajat.
Menit dan minus 0 derajat 49 menit.
Jadi dari seluruh wilayah tanah air, dari barat sampai timur.
Maka posisi hilal itu berada pada di bawah ufuk minus.
Nah, hasil informasi hitungan hisab inilah yang kemudian.
Dalam sidang isbat dikonfirmasi dengan mendengar laporan dari semua titik.
Yang ada di semua provinsi yang ada di Indonesia.
Tidak kurang dari 90 titik tempat di mana para petugas Kementerian Agama.
Di bawah sumpah melakukan ru'yah.
Dan tadi Direktur Urusan Agama Islam.
Dan Pembinaan Syariah pada Kementerian Agama.
Saudara Muhammad Tamrin, melaporkan bahwa seluruh provinsi selain Sumatera Barat dan Aceh.
Ini karena posisinya berada di barat.
Tidak ada satupun yang melihat hilal.
Jadi mengkonfirmasi apa yang tadi dipaparkan berdasarkan hitungan.

Karena tidak ada satupun yang melihat hilal dan karena memang posisinya memang di bawah ufuk, maka sebagaimana lazimnya, sebagaimana ketentuannya, maka bulan Ramadan yang sedang kita jalani sekarang ini diistikmalkan, disempurnakan, digenapkan menjadi 30 hari.
Dengan demikian maka besok hari Selasa kita masih berpuasa karena Ramadan ini menjadi 30 hari, besok masih 30 Ramadan, sehingga 1 Syawal itu jatuh pada lusa hari Rabu tanggal 6 Juli tahun 2000.
Inilah yang disepakati bersama oleh seluruh peserta sidang isbat.
Yang dihadiri oleh seluruh pimpinan ormas-ormas Islam, juga seluruh tim Hisab Ruqyah Kementerian Agama, para duta besar, para kepala perwakilan negara-negara sahabat, juga anggota dewan yang terhormat, dan seluruh tamu undangan.
Dengan demikian maka kita bersepakat bahwa tahun ini 1 Syawal sekali lagi jatuh pada hari
Hari Rabu tanggal 6 Juli tahun 2016.